Udah ada keputusan belum dari papi kamu?
Belum sih, Tante.
Gimana sih cantik kok belum?
Kamu bujukin papi kamu lagi dong.
Gini nih, Macan tuh bener-bener deh butuh banget project ini.
Silakan, silakan. Apa kabar nih?
Pak Be.
Baik, baik, baik sekali ini.
Sudah diperkenalkan dengan.
Ternyata memang cantik ya.
Dan masih muda sekali.
Luar biasa, Papi.
Coba kalau tadi aku nggak bawa pasangan.
Aku pasti gak enak juga kumpul sama mereka kayak gini.
thanks ya mon
Thank you juga udah nemenin gue.
thanks ya mon
Ayam.
Iya, sama-sama, Bel.
Lagian gue juga senang sih bisa bantu lo.
Kan kata lo di sini lo belum ada temen.
Ya gue juga jadi kenyang sih tadi makan mie ayam.
Udah lama gak makan.
Salaman wae geuningan.
Kumaha jalan-jalan?
Oh udah, mari Tante.
Mau masuk ke dalam rumah lah. Ya.
Masuk atuh, mampir heula. Iya.
Makasih nih, Tante, tapi aku udah harus pulang karena udah malam.
Mama juga udah nunggu.
Aduh, naha kitu.
Sakedap wae sok atuh yuk.
Mungkin Mondi juga capek dong nganterin aku pulang.
Ya justru karena capek, istirahat.
Leha-leha dulu di rumah kita. Yuk.
Nanti kalau capeknya udah hilang baru uih.
Mungkin lain kali deh aku janji buat mampir, Tante.
Gak apa-apa ya, Tante ya?
Ya sebenarnya sih apa-apa, tapi ya apa boleh buat ya.
Kamu juga sudah mau pulang ya sudahlah.
Tidak bisa dipaksa.
Yaudah tante, aku pamit dulu ya.
Cium tangan deui, aduh.
Maaf, banyak minyaknya.
Hati-hati. Aduh. Iya,
gemus pisan hati hati
Eta beungeut pengen cubit, gemes pisan mami teh.
Hah, Bella, jangan sampai lepas.
Kudu dikejar sampai dapet.
Mami apaan sih?
kudu cheaper sih
Assalamualaikum. Salam. Ah, alhamdulillah.
Assalamualaikum.
Yan, kok lama amat?
masa udah sampe lagi
Sih? Om buru-buru nih.
susah dua ya cita
eh kitaaudahan aja sebentar
Emang Om Bagas buru-buru mau ke mana?
Om mau ikut turnamen panco.
Ini hadiahnya gede.
Kalau Om sampai menang.
Lumayan jumlah besarnya sama aja Om narik angkot satu bulan, Dok.
Wah, berkali-kali lipatnya inian.
Mantap tuh, Om.
Kalau gitu turnamen di mana, Om?
Kalau nonton boleh aja, nanti ikut gua aja ya kan.
Ini dalam rangka berdirinya HUT PT Gemilang.
Oh, PT Gemilang, perusahaan properti tuh, Om.
Itu perusahaan gedean.
Dan mereka akan bikin acara besar-besaran.
Mereka akan mengadakan segala macam turnamen di gudang barunya mereka.
Udah deh, waktunya udah mau habis nih.
Wah, udah kalau gitu saya aja bawa angkot.
Tenaga aja ya.
Oh iya Om nih, kita hitung-hitungan ini dulu nih.
Yuk, di dalam aja.
Udah lu pegang aja dulu.
Bagaimana dengan model yang saya mau itu, Bu?
Maksudnya Bapak Boy sama Reva, Pak?
Saya sudah cocok sama mereka.
Bagaimana, Bu, dengan keputusannya?
Pak, masalahnya talent yang ceweknya belum ngasih keputusan, Pak.
Gimana kalau Bapak masih bisa kasih saya waktu satu hari lagi?
Saya tunggu ya, Bu, ya, sehari lagi, Bu.
Makasih, Pak.

asli reidah hai

gua denkang concealites
aku kepet masih raih
kamu maksudnya masih raih
raih lu berhenti ya
Yang jelas hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Kamu mutusin aku gitu?
Mending kamu pergi dari kehidupan aku selamanya.
Gue gak mungkin bisa jauh dari Raya.
Dan jujur gue gak mau putus dari dia.
Dia pasti sekarang lagi berusaha untuk menghindar dari gue deh.
Setiap gue telepon gak pernah.
Diangkat.
Ternyata bener aku gak bisa jauh dari Raya.
Dan aku gak bisa bohongin perasaan aku sendiri.
Re.
cari jajanan yuk
Gimana? Udah ada keputusan belum dari papi kamu?
Belum sih, Tante.
Gimana sih cantik kok belum?
Kamu bujukin papi kamu lagi dong.
Macan tuh bener-bener deh butuh banget project ini.
Reva cantik bisa ambil keputusan nggak?
Gini aja deh, Mama cantik.
Panggil aja macan.
Kan mama cantik.
Mendingan Macan iyain aja deh ke kliennya.
Macan makin cinta sama kamu pol.
Iya deh, makasih ya Reva ya.
Lo udah dapet izin emang dari bokap lo?
Ya emang belum sih.

Tapi gue udah mikirin, Sin.
Cara yang paling tepat.
Aduh, gue udah gak ngerti lagi sama lo, Re.
Kira-kira abis ini siapa yang bakal kecewa?
Macan apa Om Be?
Ya kalau bisa dua-duanya nggak boleh kecewa dong.
Lo tenang aja deh pokoknya.
Gue udah pikirin ini matang-matang kok.
Udah, gue sebagai temen yang baik banget sama lo.
Gue cuma doain yang terbaik deh semoga.